Ya, segudang prestasi sudah ditorehkan oleh Profesor Azyumardi Azra yang juga menjabat sebagai Ketua Dewan Pers periode
Beberapa di antaranya sangat membekas di rekan-rekan ataupun orang terdekatnya.
Mengenang almarhum, kita sudah terhubung dengan Guru Besar UIN Syarif Hidayatullah, Profesor Dr. Andi Faisal Bakti.
Selamat sore Pak Andi.
Selamat sore, Mas.
Terima kasih sudah bersama CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Pertama-tama kami ucapkan turut belasungkawa atas wafatnya Profesor Azyumardi.
Ya, Pak Andi. Pak Andi, dari mana pertama kali Anda mendapat informasi meninggalnya Prof. Azyumardi?
Ya, kemarin sekitar siang kami menerima informasi melalui jaringan WhatsApp group yang bermacam-macam ya.
WhatsApp group di kalangan UIN.
Kalangan berbagai macam organisasi itu semua menuliskan tentang peristiwa itu di pesawat ketika mengalami semacam gangguan pernapasan.
Kemudian diangkut ke Rumah Sakit Serdang dan setelah itu kita ikuti perkembangan.
Dan ternyata beliau itu setelah dirawat akhirnya tidak bisa diselamatkan.
Kemudian kita semua ikut berduka.
Cita atas kepergian beliau yang mana kita sangat banggakan, sangat kita alu-alukan di.
Bukan hanya di Indonesia, bukan di wilayah Muslim saja, tapi seluruh dunia sebetulnya.
Karena beliau ini adalah kaliber intelektual dunia.
Dan kita sudah tahu track recordnya, bahkan menjadi orang yang sangat dihargai di Inggris misalnya.
Dan layaklah kita memang semua ya sangat merasa kehilangan dengan kepergian yang tercinta ini, Profesor Azwardi Azran.
Ya, Pak Andi, kita tahu memang Pak Azyumardi ini punya segudang prestasi.
Lalu kalau Pak Andi sendiri, kalau mengingat Profesor Azyumardi, apa yang paling membekas momen dengan Pak Azyumardi?
Yang paling berbekas bagi saya itu ya keintelektualannya. Ya.
Karya-karyanya yang sangat banyak dan juga banyak kita kutip ya.
Pertama kali bersinggungan dengan beliau itu tahun 19.
Ketika saya masih di Kanada mengambil Masters of Arts di McGill University.
Kemudian saat itu beliau baru saja menyelesaikan doktornya, S3-nya di Columbia University.
Dan waktu itu sempat kami ajak untuk mampir ke McGill University di Kanada, Montreal.
Untuk menyampaikan pokok-pokok temuan disertasi beliau di forum profesor di Institute of Islamic Studies, McGill University, Kanada.
Dan situlah kemudian saya melihat betapa kedalaman keilmuan beliau.
Dan setelah itu beberapa.
Waktu kemudian saya kembali ke Indonesia dan sempat mengikuti beberapa seminar beliau.
Dan pernah membuat acara di mana melaunching 6 atau 7 buku sekaligus.
Dan disampaikan bahwa beliau itu bisa menulis artikel 1,5 setiap hari ya.
Kalau dibagi sekian.
365 hari dengan artikel yang ditulis.
Ya, rata-rata beliau itu bisa menulis lebih dari satu artikel.
Dan tidak pernah berhenti.
Beliau menulis terus-menerus.
Sampai akhirnya beliau meninggal, wafat.
Bahkan kepergian beliau ke Malaysia itu dalam rangka untuk menyampaikan sebuah makalah.
Dan tulisannya pun itu langsung beredar di kita semua.
Tentang apa yang beliau akan sampaikan.
Baik, Pak Andi, terima kasih.
Kita sama-sama berharap semoga apa yang ditinggalkan oleh Prof. Azyumardi bisa menjadi bekal bagi kita semua.
Selamat sore, terima kasih sudah bersama dengan CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Terima kasih banyak, Mas. Ya.
Informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.